Jumat siang, KNKT memaparkan faktor-faktor penyebab terjadinya kecelakaan pesawat Lion Air PKL Kipe pada Oktober 2018.
Sementara perwakilan keluarga korban menyatakan masih menunggu ganti rugi yang dijanjikan dari pihak maskapai.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT Jumat siang mengungkap 9 faktor. Investigasi yang kita laksanakan.
Yang berkontribusi terhadap kecelakaan yang menimpa pesawat Lion Air PKLQP.
Pada Oktober 2018. Poin-poin tersebut di antaranya adalah tidak lengkapnya laporan kerusakan.
Yang dilaporkan pilot di penerbangan sebelumnya, yaitu dari Denpasar menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Selain itu, pilot mengalami kesulitan merespon MCAS atau sistem pendeteksi turunnya kecepatan di udara.
Karena tidak berbekal petunjuk, baik ketika pelatihan maupun dalam buku panduan.
Selain itu, beban kerja kru pesawat di kokpit ketika timbul masalah tidak terkelola dengan baik.
Termasuk di antaranya komunikasi yang kurang efektif.
Kami melihat bahwa.
Pada saat penerbangan 610 ini terjadi beberapa indikasi atau peringatan yang menyala.
Kemudian MCAS-nya aktif berulang-ulang.
Ditambah lagi dengan banyaknya komunikasi antara ATC dengan pilot.
Yang kami melihat bahwa kondisi ini tidak bisa dikelola dengan baik.
Kami memandang bahwa hal-hal mengapa pengelolaan tidak baik.
Satunya adalah memang karena situasinya memang sulit saat itu.
Kemudian bahwa adanya hal-hal yang terkait kemampuan bagaimana menerbangkan pesawat secara manual.
Kemampuan untuk melaksanakan prosedur untuk non normal prosedur.
Kemudian komunikasi antar pilotnya yang berdampak pada kerjasama yang kurang baik.
Dan beban kerja.
Yang tidak bisa dikelola dengan baik.
Sementara itu terkait uang ganti rugi perwakilan keluarga korban.
Anton Sahadi menyebut dari 189 korban,
Baru sekitar 60 orang yang sudah menerima uang ganti rugi.
Dalam kasus ini menurut Anton.
Pihak Lion Air telah lalai dalam menjalankan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009.
Tentang penerbangan dan Peraturan Menteri Perhubungan No 77 Tahun 2011.
Tentang tanggung jawab pengangkut angkutan udara.
Diberikan ganti kerugian sebesar 1,25 miliar.
Bukan 1,3 miliar.
Yang diberikan oleh Lion Air itu 1,3 miliar.
Otomatis kan teman-teman jurnalis pun akan bertanya.
Kenapa muncul angka demikian?
Karena 4 juta itu sudah diatur juga dalam peraturan menteri ini.
4 juta itulah ganti bagasi.
Kenapa muncul jadi banyak banget?
Jadi 1,3 miliar.
Sekitar 46 jutanya itu ditambah.
Supaya terkesan mereka berbuat baiklah terhadap ahli waris ini.
Jadi berkutat di situ. Semua pertanyaan saya, Pak Oni itu ngelantur jawabnya.
Termasuk yang saya tanyai, kenapa statement Bapak 1 kali 24 jam dengan rentan waktu hari yang sama?
Bapak sudah bikin statement berbeda.
Awalnya Bapak bicara bahwa pesawat tersebut tidak layak terbang.
Bapak bikin statement baru bahwa pesawat tersebut tidak layak terbang.
Dan itu saya share di akun Instagram saya. Autopilot.
Sebagai perwakilan keluarga korban, Anton berharap pemerintah mampu turut berperan dalam menyelesaikan kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia. SPCB.
Kenapa pilot yang lain tidak bisa gitu, Pak?
Jadi apakah karena ada perbedaan?